Semua berkas-berkas sudah terkumpul.
Sebentar lagi tidak akan ada yang bisa menghalangi aku.
Untuk mendapatkan semua harta warisan.
Kami tidak mau melanggar undang-undang. Terima kasih, Bu.
Ma.
Aku keluar dulu ya.
Kalau kayak gini caranya.
Pokoknya aku gak boleh tinggal diam.
Gak boleh ada satu orang pun.
Yang tahu aku yang ngelakuin semua ini.
Pak, aku gak mau disuntik, Pak.
dek kamu gak apa apa
Aku mau disuntik, Om.
yaudah kalau kamu gak mau disuntik kita pulang ya
Dewi harus diperiksa secara intensif agar kami bisa memantau perkembangan kanker yang bersarang di rahim Dewi.
Kamu harus ingat ya, harus selalu punya pikiran yang positif ya.
Harus selalu semangat, banyak bersenyum gitu kan.
Karena itu penting sekali loh kan ya kan Prof ya.
Itu kan sangat penting sekali untuk membantu kamu, membuat kamu merasa lebih pede, lebih semangat untuk bisa menghadapi penyakit ini.
Ternyata kondisi Dewi belum memungkinkan untuk di kemo atau diradiasi.
Karena kondisi Dewi masih terlalu lemah.
Jadi untuk sementara hanya bisa dilakukan pengobatan.
Dengan obat-obatan secara rutin dan jangan sampai stres.
Dan aku akan dampingi kamu terus.
Aku akan pastiin kalau kamu minum obat, kalau kamu cukup makannya, dan akan bantu kamu sampai kamu insya Allah sehat. Kenapa?
Terjadi karena disengaja. Dengan bukti kabel remnya putus.
Kasus ini akan berlanjut dan pencarian barang bukti berlangsung.
Aku pasti akan kena imbasnya juga kan?
Pasti ada cara lain buat bikin Dewi lenyap dari kehidupan aku.
Atau gimana caranya agar kasus ini bisa ditutup.
Oding boleh nanya lagi?
Cherry udah ngomong ke siapa aja?
Cherry baru bilang sama Om Oding aja sih.
Jangan ngomong ke siapa-siapa.
Lagi, cukup Om Oding aja.
Kita kan teman.
Nggak kenapa-napa sih.
Cuman Cherry nggak mau kan?
Kalau nanti Mama Cherry jadi ngambek.
Iya sih, Cherry takut banget kalau mama lagi ngambek.
Makanya, Cherry jangan bilang ke siapa-siapa lagi.
Yaudah, sekarang kita berangkat ya.
Ingat kata dokter ya, Wi, ya.
Kamu gak boleh telat makan.
Kamu juga nggak boleh telat minum obatnya.
Terus kamu jangan stres, harus banyak istirahat.
Nggak boleh capek.
kenapa gak ada yang ketawa ada yang lucu
Cuma ternyata kamu orangnya bawel.
Bawel itu tanda peduli.
Ke rumah sakit.
Aku harus jenguk Pak Retno.
Aku belum lihat kondisi dia lagi sekarang seperti apa.
Dewi, apa mungkin lebih baik kamu jauhin Bu Retno dulu?
Dia itu sedang sakit loh, Mas.
Justru karena dia sedang sakit, aku harus mendampingi dia.
Gak usah khawatir.
Dewi, kamu terlalu.
Terlalu banyak mikirin orang.
Kadang-kadang kamu lupa untuk mikirin diri kamu sendiri.
Karena Mama Retno bukan orang lain.
Dia itu ibu dari laki-laki yang pernah ada di hidup aku.
Aku mau ke rumah sakit nih.
Mungkin kalau kamu mau antar aku ke sana.
Ke Rumah Sakit Harapan Keluarga untuk jenguk Mama Retno.
Melakukan sesuatu yang tulus untuk orang lain juga sebagian dari.
Hal yang bisa membuat kita tenang.
Dan kamu emang ikhlas.
Aku juga ikhlas nganterin kamu.
Semua berkas-berkas sudah terkumpul, itu tandanya.
Sebentar lagi tidak akan ada yang bisa menghalangi aku untuk mendapatkan.
Semua harta warisan dari Mama Retno.
Gimana ya dia sekarang?
Aku harus jengukin dia.
Dan aku juga harus tunjukkan kalau aku peduli sama dia.
Setidaknya aku peduli sama dia.
Sampai aku mendapatkan apa pun yang aku mau.